Kita awali berita dari Pasuruan.
Dua orang balita mengalami kritis.
Setelah menjadi korban tabrakan.
Antara sepeda motor dan rombongan moge.
Di jalur Pantura Pasuruan Minggu siang.
Sementara 5 orang lainnya mengalami luka-luka.
Beginilah kondisi dua balita Fadilah dan Mutaimah.
Yang kritis akibat luka di sekujur tubuhnya.
Keduanya pun harus dirujuk ke Rumah Sakit Bangil.
Akibat kurangnya peralatan di puskesmas setempat.
Sementara tiga korban lainnya.
Yang kondisinya sama.
Masih dirawat intensif di Puskesmas Grati.
Kelimanya merupakan korban kecelakaan.
Antara motor dengan moge.
Di Jalan Raya Sumurwaru, Desa Sumberanyar,
Kecamatan Nguling, Minggu siang.
Kecelakaan tersebut bermula saat motor.
Yang dikendarai Ponadi dengan berboncengan empat.
Melaju dari arah Pasuruan menuju Probolinggo.
Saat tiba melintas di lokasi,
Tiba-tiba berbelok ke arah kanan.
Tanpa memberi tanda.
Sementara dari arah belakang.
Melaju cukup kencang rombongan moge.
Akibatnya, Yulianto, warga Kediri,
Salah satu pengendara moge.
Kerasnya benturan menyebabkan.
Dua balita terlempar ke aspal hingga kritis.
Setelah kepalanya membentur aspal.
Sementara Yulianto mengalami patah kaki kiri.
Kini, kecelakaan ini ditangani unit laka.
Lantas Polres Pasuruan.
Sementara dua motor yang terlibat kecelakaan.
Diamankan ke kantor polisi.
Irsya Priyongko, Pasuruan.